Kita makan siang bareng yuk.
Bapak teh udah lapar.
Tapi Entis udah pesen kopi, Pak.
Kalau udah makan siang.
Bapak tengah kuat lapar.
Sabar atuh, Pak.
Cendol manis dingin.
Dibungkus apa minum di sini?
Dibungkus 5 ya.
Bisa kan bantu di mari?
Langsung aja ya.
Harga sewanya berapa, Be?
Tapi kalau lu mau ambil setahun.
Gua kasih 11 juta dah.
Beneran saya sih seneng be di sini.
Karena dia yang nentuin.
cendol manis dingin
Dah.
Cendol.
cendol manis dingin
Cendol manis dingin.
Rame bang yang beli.
Mungkin berkat doa Neng.
Mungkin yang di atas ngasih abang rejeki.
Tadi berangkat kuliah jam berapa?
Iya, Kang Tisna, udah nunggu lama dari tadi.
Kenapa nggak nelpon aja tuh, Neng?
Tadi kan Kak Cimot udah nelpon Kang Tisna, tapi katanya lagi makan siang.
Lagian saya belum makan siang.
Lekar ada, Bang?
Ada banyak. Boleh saya lihat dulu?
Ada yang besar, ada yang kecil.
Bahannya dari kayu jati semua.
Yang harganya di bawah 100 ribu ada, Bang?
Sekarang jam berapa sih, Yan?
Jam 1, Mak.
Keburu kagak ya?
Insya Allah keburu, Mas.
Dari dua ini yang bagus yang mana,
Kalau yang biasa dibeli?
Udah deh, saya ambil yang ini.
Pak Haji, kopi satu.
Kita makan siang bareng yuk.
Bapak teh udah lapar.
Tapi Entis udah pesen kopi, Pak.
Kalau udah makan siang, Papa tengah kuat lapar.
Sabar atuh, Pak.
Ngopi mah paling juga 10 menit.
Pak Haji juga udah selesai bikin kopinya.
Emang kenapa? Lu makan siang di warung.
Lagi maaf maafan Pak Haji sebelum bulan puasa.
Kesian bener dah lu.
Udah siang begini baru nyampe.
Lo udah jalan dari jam 9, Det.
Jam segini baru nyampe.
Keliling dulu dong.
Cuma emang hari ini yang beli cendol banyak banget.
Alhamdulillah gue jadi bisa nabung.
No lihat, channel gue tinggal dikit.
Pak Haji, kopi satu berapa?
Ayo ke mana, Tis?
Katanya Bapak mau makan siang, Pak.
Iya, Bapak tahu.
Tapi makan siangnya ke mana?
Bapak maunya di mana?
Makan di Padang ya.
Lagi lihat kontrakan babe gua.
Emang kenapa sama kontrakan yang sekarang?
Bentar lagi kontrakannya si Indro habis sewanya.
Sama yang punya kontrakan, harga sewanya dinaikin.
Kalau gue nanti jadian sama si Tini.
Gue juga mau nyari kontrakan deket-deket rumah lu ya.
Doain rezeki gue banyak, Det.
Biar gue bisa ke Semarang nemuin orang tuanya Tini.
Kopinya satu, Pak Haji.
Mukena buat nyak saya, Pak Haji.
Lu kagak lupa sama perempuan.
Yang ngelahirin lu, yang ngebesarin lu.
Demen kalau anak muda begitu.
Makasih, Pak Haji.
Tapi saya pengen ngopi banget, Pak Haji.
Bisa kagak Pak Haji bikinin sekarang?
Man, gue balik dulu ya.
Perut gue lapar.
Mending lu beli nasi di warung, terus makan di sini.
Soalnya gue udah janji, kalau siang ini gue yang beli nasi bungkus.
Kalau gue nggak buru-buru pulang, mereka bisa kelaparan.
Gua pulang dulu ya.
Tan, maksud.
assalamualaikum pak haji
Gini Pak Haji, saya mau nawarin kerupuk.
Ini warung kopi, bukan warung nasi.
Ntar kagak ada yang beli gimana?
Ya udah deh Pak Haji, kagak apa-apa.
Permisi, Pak Haji. Assalamualaikum. Salam.
Jangan pergi dulu.
Kerupuk lo satunya berapa?
Ambilin gua 10.
Cendolnya masih, Bang?
Masih, Mas. Berapa bungkus?
20, Bang.
20 bungkus?
Kenapa, Bang? Cendolnya kagak cukup ya?
Kaget aja. Duduk, Mas.
Oke, makasih, Bang.
Sampai jumpa.